Agus Harimurti Yudhoyono tiba di Istana Kepresidenan Jakarta pada Kamis sore.
AHY datang sendiri tanpa ditemani elit Partai Demokrat.
Saat ditanyakan, Komandan Kogasma ini mengaku datang ke istana.
Untuk memenuhi undangan dari Presiden Joko Widodo.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko menyampaikan.
Tidak menutup kemungkinan pertemuan kedua tokoh itu.
Akan membahas mengenai situasi politik terkini.
Termasuk isu mengenai merapatnya Partai Demokrat ke kubu Jokowi.
Ya, saya pikir hal yang biasa itu. Ya.
Pemerintahan yang efektif itu akan sebanyak mungkin ya teman.
Sebanyak mungkin teman, sebanyak mungkin apa itu koalisi yang semakin kuat. Gitu.
Politik sangat dinamis ya. Itu 5 menit terakhir gitu.
Keputusan apa, berubah sangat cepat.
Pemerintah tuh menyambut baik nggak sih, Pak?
Ada dua parpol yang kelihatannya akan merapat gitu, Pak.
Pasti menyambut baik, tapi juga ada pertimbangan yang lain.
Pertimbangan yang lain adalah bagaimana dengan grup yang berjuang sebelumnya, kan begitu.
Pasti ada resistensi, ada pertimbangan-pertimbangan lain dan seterusnya.
Tapi sekali lagi bahwa perlu dicari jalan yang terbaik.
Bagaimana membangun sebuah koalisi yang
Semua pihak menerima.
Dan pemerintahan menjadi sangat efektif.